Ya, kalau kita menyaksikan pertandingan antara Indonesia melawan Filipina dalam ajang Piala AFF U18 ini memang tidak pernah lepas dari meriahnya sang komentator yang bernama Valentino Jebret Simanjuntak.
Oleh karena ini sang komentator sangat mahir dengan kata-katanya dalam memainkan kata hingga juga mampu membuat suasana pertandingan menjadi lebih hidup.
Kosakata unik dan juga komentar nyeleneh seperti yang tadi kita lihat di awal paket begitu ya. Bagaimana Valentino menjadi bahan perbincangan warga.
Iya, wasit sudah meniup peluit. Redwan Sersuri jepret. Ulala la la la la jepret. Iya ampun, keterlaluan. Kok bisa kita lihat tadi sebuah
Kehadiran Valentino Simanjuntak sebagai komentator pertandingan Timnas Indonesia membuat para penonton terhibur.
Berbeda dengan komentator lain yang terkesan formal dalam menganalisis pertandingan, Valentino justru banyak mengucapkan kata-kata yang terkesan aneh dan nyeleneh yang membuat orang terheran-heran.
Ada yang menganggapnya lucu, namun ada pula.
Yang menudingnya tidak profesional.
Lagi satu upaya jepret. Ulalalalalalala. Hampir tadi kita lihat lagi-lagi membentur badan. Rifat akan bola di udara. Panjang umur. Jepret.
Walau begitu, kepiawaiannya dalam berkomentar dan menggunakan banyak kosakata unik seakan-akan selalu dinanti oleh penonton.
Jebret, tendangan LDR, operan antar benua, umpan membelah lautan, hingga sundulan Pancasila merupakan beberapa kata-kata unik yang diungkapkan Valentino ketika punggawa timnas Indonesia berusaha merobek gawang lawan.
Aksi lucu Valentino itu cukup banyak menarik perhatian warganet.
Kata-kata yang diucapkan Valentino banyak dicuitkan warganet di akun sosial media Twitter.
Selain berprofesi sebagai presenter olahraga, Valentino Simanjuntak juga menjabat sebagai petinggi di Asosiasi Pesepak Bola Profesional Indonesia.
Ia selalu memperjuangkan hak-hak pemain sepak bola yang tidak terpenuhi.
Di luar dunia sepak bola, ia menggeluti profesi sebagai pengajar komunikasi dan juga seorang pengacara.
Ia merupakan lulusan magister hukum.
Dari Universitas Padjadjaran Bandung.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia. Wasit sudah meniup Redwan Sersuri, cepret, cepret. Ya, memang kosakata-kosakata nyeleneh yang sering diucapkan.
Oleh sang komentator ini memang selalu bisa memancing gelak tawa kita yang nonton ya. Betul, saya juga jadi penasaran dan juga bingung begitu ya ketika mengatakan tendangan pisang itu kayak gimana, tendangan pisang, terus tendangan curve, tendangan meliuk-liuk mungkin ya, kemudian menghasilkan gol. Nah, ini ada beberapa kata-kata lucu yang juga sering digunakan dalam aksinya sebagai komentator sepak bola.
Kita langsung lihat di belakang kita.
Ini dia beberapa kosakata yang sering digunakan.
Urutan pertama ini adalah jebret.
Yang memang dikenal dengan Valentino Jebret ya, Alfian.
Terus kemudian yang paling saya bikin ketawa adalah sang prahara penghancur keharmonisan rumah tangga.
Ini seperti apa gitu?
Kenapa dia keluarin seperti itu ya?
Terus kemudian umpan kepepet, peluang 24 karat, lini jembatan Ampera.
Ini luar biasa memang.
Kalau memang kita berbicara.
Dia memang melakukan ini karena ya dia terinspirasi oleh komentator-komentator sepak bola di kampung.
Sehingga dia dengan bebas bisa memberikan komentar-komentar, ekspresi yang lebih bebas.
Bisa dia ucapkan.
Dan mau nggak mau juga meskipun tadi di berita juga dikatakan bahwa ya ada komentar positif dan komentar negatif.
Tapi hampir semuanya sih menganggap bahwa ini lucu.
Oh gitu. Iya, apalagi ada ulala ini mungkin kata yang tidak bisa dikatakan.
Tidak bisa digambarkan.
Sama si Valentino.
Jadi kata ulala mungkin akan keluar.
Kemudian keretakan rumah tangga seperti yang tadi Alfian bilang.
Mungkin ini karena gol yang kemudian membuat keretakan dari antar tim.